Menjelang Misa Jumat Agung dalam Prapaskah, polisi memeriksa sejumlah gereja di Surabaya.
Sterilisasi dilakukan untuk memberikan rasa aman bagi umat Kristian yang akan menjalankan perayaan Jumat Agung hingga Paskah.
Penjagaan ketat dilakukan di Gereja Aloysius Gonza Sukamanunggal, Surabaya.
Selama masa Trihari Suci Kamis Putih, Jumat Agung, dan perayaan Paskah.
Polisi mensterilkan seluruh sudut gereja sebelum digunakan saat prosesi Jumat Agung pada pukul 8 pagi.
Pengamanan misa Paskah akan dibagi dalam tiga zona.
Ring 1 berada di dalam lingkungan gereja, ring 2 jalan raya, dan ring 3 lokasi parkir kendaraan.
Untuk menjaga ketertiban, jemaat diimbau untuk datang lebih awal sebelum prosesi ibadah dilakukan.
Total ada 150 personil Polsek Sukomanunggal dibantu Polrestabes Surabaya.
Yang dikerahkan di 34 gereja di kawasan Sukomanunggal.
Sekarang 150 personel kita libatkan.
Di wilayah Sukomanunggal berapa gereja?
Wilayah Sukomanunggal tentunya seluruh wilayah Surabaya paling banyak adalah di wilayah hukum Polsek Sukomanunggal.
Sebanyak 34 gereja.
Yaitu kita sebar dan kita jaga semua.